Sementara di daerah lainnya pertanian sangat dipengaruhi kondisi cuaca.
Di Bengkulu, hujan deras yang mengguyur sejak Rabu pagi membuat puluhan hektar sawah terancam gagal panen karena direndam banjir.
Berbeda dengan warga di Bengkulu, warga di sekitar Waduk Jati Gede yang tak punya lahan pertanian.
Justru mendapat berkah tersendiri dari musim kemarau ini, meskipun dibayang-bayangi mimpi buruk gagal panen.
Kekeringan jadi momok yang menakutkan bagi petani.
Namun di Kabupaten Sumedang, Jawa Barat, sejumlah warga Desa Jatibungur justru memetik berkah dari kekeringan ini.
Warga memanfaatkan kekeringan Waduk Jatigede untuk menanam padi di area waduk yang mengering sejak pertengahan Juli lalu.
Oncim, salah satu warga, sadar lahan yang mereka tanami bisa saja gagal panen ketika air kembali merendam lahan waduk.
Dikarenakan yang ke satu itu kan daripada nganggur, kita tamanin dulu sebelum air naik.
Itu kan daripada nanti kalau alam, kalau keambil dengan enggaknya kan tergantung air naiknya nanti.
Kalau keambil ya hitung-hitung kita nanti buat panenan, buat nyambung beli beras kan, nyambung hidup itu istilahnya kan.
Nah, sekarang nggak istilah ini tanah siapa, ini tanah siapa, enggak.
Sekarang itu tanah pemerintah.
Siapa yang mau bertanam, bertanam, tapi harus ditanggung resikonya itu.
Kalau air naik itu kan istilahnya jangan mengadu, ah saya kerugian sekian, enggak itu.
Itu ditanggung saya sendiri.
Namun langkah menanam di Waduk Jati Gede ini punya dampak buruk bagi lingkungan dan petani lain.
Sejauh ini dari pantauan kita, kita kan melakukan uji-uji kualitas air.
Ini terjadi peningkatan polusi di perairan ini.
Ya, dari berbagai pupuk, kita kan dari berbagai parameter-parameter.
Seperti diketahui, Waduk Jati Gede menjadi salah satu sumber
Pengairan lahan pertanian di Cirebon dan Indramayu.